Ya Allah, izinkan hamba untuk memenangkan pertarungan ini, ya Allah.
Kamu tidak akan mampu mengalahkanku, Tua Bangka.
Jangan senang dulu kamu, kakek tua.
Ya, Abiyasa yang kau kenal.
Itu adalah Yudhakara.
Aku sama sekali tidak mencintaimu.
Yang ada di hatiku.
Dendam kepada keluargamu.
Apa yang kamu maksud dengan dendam?
Aku adalah anak Argadana.
Kian Santang sudah membunuh ayahku.
Dan tujuanku adalah.
Untuk menghancurkan keluarga Siliwangi.
Kamu benar-benar keterlaluan.
Rasakanlah jurus gabunganku.
Dan ajian mata lelah.
Dan kau harus tahu nih Mas.
Aku yang menculik Surawisesa.
Pada saat acara penobatan.
Kamu benar-benar keterlaluan.
Terpaksa aku harus membunuhmu.
Nimas, sekarang tidak ada yang bisa menolongmu.
Siliwangi akan menangis darah melihat putri kesayangannya mati.
Paman Prabu, terima kasih banyak.
Maafkan Paman, karena Paman datang terlambat.
Jangan banyak bicara.
100 orang pun yang datang untuk membantumu.
Tidak akan bisa mengalahkanku.
Kau
Aku
Jurus pedang maya.
Ternyata jurus pedang maya itu benar-benar ada.
Aku harus menggunakan ilmu karang.
Semua jurus dan ilmuku berhasil ditangkis olehnya.
Apa boleh buat?
Akan aku keluarkan cara terakhirku.
Akan kutaburkan racun ke arahnya.
Bubuk beracun itu malah mengenai tubuhku.
Allah, izinkan hamba untuk memenangkan pertarungan ini ya Allah.
Kamu tidak akan mampu mengalahkanku, Tua Bangka.
Jangan senang dulu kamu kakek tua.
Aku belum mengeluarkan semua kekuatanku.
Sekarang rasakan ini.
Kalau begini batukku bisa tambah parah.
Aku harus membuat tameng perlindungan.
Minumlah obat ini, Raden.
Untuk menghilangkan semua racun yang terserap di tubuhmu.
Tubuhmu sangat tangguh, Raden.
Untuk menghadapi semua racun yang terserap di tubuhmu.
Seandainya terkena orang lain, pasti sudah mati.
Terima kasih banyak.
Walang.
Urusan kita belum selesai.
Kau lihat ini.
kau lihat ini